Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit menolak berkomentar soal isu seorang polisi bintang 3 yang mengancam mundur jika Ferdy Sambo tidak jadi tersangka.
Menurutnya semua tim khusus termasuk pejabat bintang 3 Polri kompak satu tujuan mengungkap kasus tewasnya Brigadir Yosua.
Dengan bintang 3 saya kira saya tidak bisa jawab ya, karena yang menjelaskan bukan saya, tapi yang jelas kita kompak semuanya.